Bawang merah ini justru ditumbuk atau dipukul menggunakan palu.
Memang pembukaan PPDB ini sudah dilaksanakan memang sejak kemarin di tanggal 7.
Semoga ya berlanjut ke.
Terus nyari pelatih di Amrik.
Mereka bisa melakukan banyak variasi-variasi.
Fenerbahce akan berhadapan dengan Olimpia Milano. Lalu Panathinaikos akan berhadapan dengan Olympiakos.
Mungkin Pasifik ya, karena per hari ini kita tag tanggal berapa ya? Oh, Pasifik, oke.
Joshua Otto ini kan secara tembakan juga gak jelek-jelek amat gitu.